Keputusan kepolisian yang tidak menahan Putri Candrawathi meski telah ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus dugaan pembunuhan berencana Brigadir Yosua dinilai manusiawi oleh Wakil Ketua Komisi 3 DPR Desmond Mahesa.
Salah satu pertimbangan dimaksud Desmond Mahesa adalah karena Putri Candrawathi memiliki seorang anak yang masih balita.
Kalau pertimbangannya pada anak, apa punya anak kecil, itu tidak, saya tidak melihat hal yang luar biasa.
Tapi kalau pertimbangannya bukan urusan karena dia ibu dari seorang anak, saya melihat agak aneh aja kalau nggak ditahan.
Dalam pertimbangan anak, untuk kepentingan anak, saya pikir saya setuju saja untuk tidak ditahan, toh tidak melarikan diri juga.
Kan yang paling tragis bagi kita kalau anak ikut di dalam tahanan kan, itu lebih tragis gitu loh.
Saya melihat unsur kemanusiaan, ya nggak apa-apa.